Ini udah gue lap berapa kali ya?
Kamu ini dari tadi saya perhatiin kerjanya bengong, terus linglung, terus.
Gara-gara nggak ada si pangeran ya? Hah?
Tapi kalau kerja bareng yang ada ribut semua pecah nih pala.
Supaya ibu gak kecewa.
Bagus kalau kamu paham.
Artinya kamu ngerti kan?
Apa yang harus kamu lakukan?
Apa ini artinya?
Ibu minta gue jauhin Putri.
Gue gak boleh ngecewain ibu lagi.
Gue harus coba jauhin usus goreng.
Lo berdua mau gak?
Bantuin gue cari kontrakan yang gak terlalu mahal.
Ya buat gue lah.
Gue kan udah bilang.
Gue mau hidup mandiri.
Bukannya lu ngomong ya tadi ya?
Katanya mau balik ke rumah Pak Regar.
Tapi setelah gue pikir-pikir.
Kayaknya ada baiknya.
Kalau gue pindah aja deh.
Gue gak mau juga kan ngerepotin Pak Regar.
Kalau gue pindah.
Cuma gara-gara kontrakan doang.
Udah gak usah ngontrak lah.
Tinggal di rumah gue aja.
Di rumah gue juga boleh kok.
Kalau gitu yang ada gue ngerepotin lo berdua.
Udah gak apa-apa.
Gue mau hidup mandiri.
Yaudah kalau gitu.
Semua keinginan lo.
Yang penting lu baik-baik aja.
Gue juga pasti selalu bantu lo kok.
Uang gue masih cukup nggak ya?
Karena gue baru aja bayarin kontrakannya Pak Regar.
Kamu sekarang juga jelasin ke mama.
Kenapa Tante Nawang bisa sampai nyuruh kamu untuk jauhin Putri?
Itu pasti kan kamu melakukan sesuatu yang.
Bikin Tante Nawang itu kecewa sama kamu.
Aku tarung Thai boxing sama pangeran di hutan.
Buat ngerebutin Putri.
gue akan jatuh
Rizky.
Kamu itu kan
Putri kan? Kenapa?
Harus ngerebutin lagi.
saya akan tahu
Sebenarnya selama ini aku sama Putri cuma pura-pura pacaran.
Meskipun aku beneran sayang sama Putri.
Rizky, kamu gak mau jelasin sesuatu ke Mama?
Karena kamu tahu kan, Mama tuh masih gak paham kenapa kamu ngelakuin itu.
Aku lakuin ini karena aku cinta sama Putri.
Dan aku gak pengen kehilangan Putri.
Aku gak pernah sanggup untuk ungkapin semua ini ke mama.
Apa yang sebenarnya disembunyiin Rizky ya?
Kenapa dia kelihatan sedih banget?
Kamu istirahat ya.
Nanti mama bilang sama Bi Ida untuk bikinin minuman hangat untuk kamu.
Mbak, minta tisu.
Oh iya, sebentar ya, Mbak.
Sini, Put, gue bantuin.
Oh, gak apa-apa, gue aja bisa.
Gak apa-apa, sini gue bantu.

Makasih ya batu bata.
Batu bata, bukannya sebutan lo ke pangeran.
Nya.
Kangen dia ya?
Apaan sih lu, Nero? Ada-ada aja.
Waduh, dari tadi gue belum sempet makan.
Sekarang perut gue jadi perih gara-gara nahan lapar.
Kalau udah kerja pasti lupa makan.
Gue jadi inget sama batu bata.
Kalau jam-jam segini kan biasanya dia lapar karena dia nggak sempat makan.
Tapi kalau gue inget lagi soal pertarungan dia sama Rizky, rasanya gue jadi emosi lagi.
Ini udah gue lap berapa kali ya?
Putri, kamu ini dari tadi saya perhatiin kerjanya bengong, terus linglung, terus.
Gara-gara nggak ada si pangeran ya? Hah?
Tapi kalau kerja bareng yang ada ribut semua.

Aja Pak Billy kayak Nero.
Gue tetap harus jauhin batu bata.
Apa pun yang terjadi.
Dia juga pasti bakal jauhin gue.
Karena ibu sendiri yang udah minta.
ibu sendiri yang udah minta

Yakin mau jalan kaki terus?
Mendingan naik ojek deh.
Iya kan gue udah biasa.
Kalau lo kan beda.
Kok lo tau sih usus goreng?
Makanya lo tahu jam-jam gue lapar.
Ger banget sih.
Orang karena gue sebenarnya mau ajak lo makan ini.
Terkenal enak banget.
Pesen satu ya.
Nggak pakai acar, pakai telur.
Bawang gorengnya yang banyak.
Minumnya apa, Neng?
Minumnya air putih aja.
Lo yakin sering makan di sini?
Takut ya makan di sini.
Kata-katain aja gue terus.
Neng, nasi gorengnya.
Lo gak mau?
Lo gak mau?
Ya udah makan aja usus goreng, kenapa malah liatin gue?
Ya kalau lo mau kan bisa bagi dua.
Nasi gorengnya lah.